Gak ada yang boleh senyum ke Nathan selain gue.
Makanannya kita bagiin sekarang aja yuk ke anak-anak pantinya.
Mona, mendingan kita.
Mona, lo juga bantuin gue yuk bagiin makanan.
Gue jadi inget pas lo masakin gue sama nyokap gue di rumah.
Kalau lo jadi pacar gue,
Emangnya awalnya lo belajar masak dari mana sih, Nat?
Nyokap gue gak pernah nanyain gue mau makan apa.
Tapi dia selalu nyuruh Bibi buat masak makanan kesukaan Daniel.
Jadi terpaksa gue harus masak sendiri apa yang pengen gue makan.
Jadi akhirnya lama-lama ya gue terbiasa.
Dan sampai sekarang gue masih gak ngerti.
Kenapa sikap mama ke gue beda sama sikapnya dia ke Daniel?
Gue kan pengen ngebuat muka lucu biar lo ketawa.
Kadang gue tuh mikir, Sal.
Lo tuh ilusi yang gue ciptain.
Atau emang nyata sih?
Lo berani mukulin preman sekolahan?
udah udah udah
udah udah udah
udah udah udah
baiklah mari kita lanjut
ya kita lanjut
Kalau
kalau warna keluar gua dua puluh tiga
taulat sekarang ya
kan lari sekarang mope
semoga terjaga ya
Hafifah!
Jadi kalian bertiga yang bikin onar.
Lo tau sih kalau kita berdua tadi habis dikejar-kejar berandalan itu?
Tadi tuh gue liat lo diikutin sama mereka di jalan.
Pasti belum bilang makasih kan sama Jaya?
Gak ada yang mau disampaikan nih sama gua.
Eh, Kak Budi chat gue nih.
Katanya kita disuruh ke panti asuhan Sendung Ibu.
Ada hal penting yang mau diomongin.
Ya kali gue doang, ya pasti berdua lah.
Udah ke sana aja yuk.
Kan di sana ada Salma juga.
Daripada gak ada kerjaan.
Lu tahu aja kalau gua nggak ada kerjaan.
Udah kelihatan dari muka lo.
gak ada kerjaan langsung kok

heran si ep ekbron peminde mengumpan bahas secondary mechanisms di sekop smart home mocab nolong ppe

Gue gak sengaja.
Siapa juga yang nakutin lo berdua?
Ya lo juga sih Bima, ngapain coba lo di sini?
Udah, mendingan sekarang kita pergi aja dari sini.
Lama-lama serem juga tau.
Ini gak enak, Sal.
Paniang kapalo den.
Kalau kebanyakan orang begini, Bapak jadi tambah pusing.
Ah, begini sajolah.
Mona sama Evelyn bantu Dinda sama Salma.
Adi Mas CS bantu si Nathan yo. Loh.
Salma sama Nathan kok bisa berduaan?
Lo ngapain sih berdiri di sini?
Eh, adik kenapa kok nangis ini?
Ini coba main Barbie-Barbian.
Kakak bawain biru-biruan, mau gak?
Kamu suka sulap gak?
Om punya sulap keren buat kamu.
Gue tuh makin cinta sama dia, tau gak?
Orang sabar itu disayang Tuhan.
Gak ada yang boleh senyum ke Nathan selain gue.

Makanannya kita bagiin sekarang aja yuk ke anak-anak pantinya.
Mona, mendingan kita.
Mona, lo juga bantuin gue yuk bagiin makanan. Evelyn juga.